Selain itu, tingginya tingkat kepuasan publik terhadap kinerja pemerintah di bidang ekonomi.
Berdasarkan sejumlah survei menandakan pemerintah sudah berada di jalur yang benar dalam mengentaskan kemiskinan.
Gini ya, ekonomi kita ini kan ada ukurannya. Ukurannya kan tingkat kepuasan publik, kepuasan masyarakat.
Kalau kita lihat dari hasil survei yang ada termasuk survei Kompas terakhir, persoalan ekonomi kita kepuasan publiknya kan masih sangat tinggi.
Tapi yang jelas bahwa berapa persen orang kaya dan miskin itu memang ada angkanya.
Tapi yang jelas adalah sekarang ini kemiskinan itu menurun.